Kamu yang kalah, Lampir. Kamu yang kalah.
Ramalanku tidak pernah salah.
Sembara bukan pemuda sembarangan, Lampir.
Sembara bisa keluar dari kutukan Dewi Medusa.

sembara bisa keluar dari kutukan demi medusa

Kurungsung. Masuk Benggala, tunjukkan padaku apa yang mau kau tunjukkan padaku.
sembara bisa keluar dari kutukan demi medusa
Sama kakek ini? Kenapa dia menjadi kaku dan membeku? Dia datang.
Lampir, dia datang. Penjaga cawan Rogo Sukmo datang.
Ajian Ilat Nogosworo. Pasti ini salah satu kekuatanmu yang diserap oleh Sembara. Benarkan, Lampir?
Hah? Terkutuklah Sembara.
Apa yang diucapkan pemuda ini? Apa yang dikatakannya pada Dewi Medusa?
Sembara mengatakan dia datang dengan damai.
Dan dia tidak akan mencari masalah dengan siapa.
Siapa pun yang berani memasuki wilayah Danau Banyu Abang.
Itu sama artinya dia sudah berani cari perkara dengan Dewi Medusa.
Dan dia harus siap mati.
Kenapa sulit digerakkan?
Siapa pun yang berani menatap mata Dewi Medusa saat dia sedang marah,
Maka bisa dipastikan.
Bahwa orang itu akan berubah menjadi patung.
Kamu kalah, Kerungsung. Kamu kalah.
Dan semua ramalanmu itu salah.
Ternyata Sembara hanya pemuda dugu dari Padepokan Walet Putih.
Kamu lihat, lihat.
Dia bisa dengan mudah dikalahkan oleh Dewi Medusa.
Kamu yang kalah, Lampir. Kamu yang kalah.
Ramalanku tidak pernah salah.
Sembara bukan pemuda sembarangan, Lampir.
Sembara bisa keluar dari kutukan Dewi Medusa.
Sembara, tolong ibu, nak.
Di mana pun dia berada.
Dari segala mara bahaya yang mengancamnya.
Jauhilah dia dari kejahatan para makhluk.
Dan izinkanlah ya Allah.
Tanpa kurang satu apa pun darinya.
hitamati min syaroh maha kolam